Arab Saudi, khususnya kota Mekah, gencar mengembangkan wisata sejarah dan hiburan bagi jemaah haji atau umroh.
Seperti yang saya kunjungi bersama rombongan kali ini, yakni Hero Cultural District.
Tempat ini berada di kawasan Jabal Nur, gunung di mana terdapat Gua Hira pada puncaknya.
Sebelum sampai ke Museum Wahyu, kita melewati pertokoan yang menjual berbagai aksesoris, pakaian, hingga kuliner.
Yang menarik, di kiri kanan juga terdapat pohon kurma yang terlihat berbuah lebat.
Pengunjung juga diizinkan mencicipi kurma muda.
Tiket masuk Museum Al-Wahyu sebesar 11 rial atau sekitar Rp44.000.
Pengunjung diperbolehkan masuk berkelompok untuk menyaksikan sejarah turunnya wahyu.
Mulai dari Nabi Adam alaihissalam hingga Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang kita ketahui turun di Gua Hira.
Nah, Arab Saudi mulai mengembangkan banyak sekali.
Wisata-wisata untuk para jamaah dan juga pengunjung dari Kota Mekah.
Salah satunya saya mau masuk ke Museum Al-Wahyu.
Ini akan menceritakan bagaimana wahyu pertama kali turun kepada Nabi Muhammad SAW di Gua Hira.
Area masuk museum dibuat seperti memasuki gua.
Kita juga diajak melihat replika Jabal Nur.
Ada pula replika Gua Hiro yang lengkap termasuk pemandangannya.
Sayangnya saya tidak diperbolehkan mendokumentasikan tayangan sejarah.
Anda bisa langsung datang jika ingin menontonnya saat sedang umroh atau ibadah haji di Tanah Suci.
Sesuatu yang baru karena beberapa kali ke sini dan ini baru pertama kali diajak ke sini.
Maka tidak hanya mendapatkan sensasi bagaimana perjuangan Rasulullah.
Tapi juga mendapatkan banyak ilmu, insight, sehingga mudah-mudahan semakin cinta kepada Rasulullah.
Selain Museum Wahyu, di lokasi ini akan dibuka Museum Quran.
Dan dalam jangka panjang juga akan dibangun.
Jalur untuk mobil dan kereta gantung menuju ke puncak Jabal Nur Gua Hira.
Dengan demikian, jemaah bisa berkunjung ke Gua Hira tanpa berjalan kaki.